Umum Partai Persatuan Pembangunan Romahur Muzi memenuhi panggilan penyidik KPK.
Romi diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan tindak pidana suap.
Usulan dana perimbangan keuangan daerah dalam RAPBN perubahan tahun 2018.
Romi tiba di gedung KPK pada pukul 13.05 waktu Indonesia Barat.
Romi diperiksa untuk tersangka Yaya Purnomo, mantan PNS Kemenkeu.
Yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Romi membantah jika disebut mangkir pada pemanggilan pertama Senin 20 Agustus 2018.
Menurut Romi, surat pemanggilan KPK pertama bersifat mendadak.
Dan dirinya sudah dijadwalkan agenda di luar kota sampai hari Idul Adha.
Romi pun menolak berkomentar mengenai materi pemeriksaan yang akan dijalaninya.
Ia mengaku tidak tahu soal penggeledahan penyidik KPK yang dilakukan.
Di rumah salah satu pengurus P3 di kawasan Bintaro, Tangerang Selatan.
Hari Senin saya menerima panggilan, cuman karena panggilannya itu datang cukup mendadak.
Saya sudah terset, bisa dilihat kegiatan-kegiatan saya di daerah.
Mulai Senin, Selasa, dan Rabu, saya baru tiba di Jakarta lagi tadi malam.
Jadi saya putuskan hari ini siang karena tadi pagi saya masih.
Siang ini tadi saya masih menerima Dubes Uni Eropa untuk Indonesia.
Kalau hari Senin itu diperiksa untuk tersangka siapa, Pak Romi?
Nanti soal siapa-siapanya nanti setelah.
Soal bendahara.
Supaya ada bahan lagi.
Tahu nggak Pak, bendahara P3 yang Pak Yang rumahnya digeledah.

Saya membaca dari media Anda.
Nanti kita supaya ada bahan lagi nanti.
Wakil Ketua KPK Saud Situmorang menyatakan penyidik tengah mendalami peran.
Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Romahur Muzi.
Dalam dugaan korupsi dana perimbangan daerah.
Pada rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara perubahan atau APBNP 2019.
Menurut Saud, dalam kasus tersebut,
Komisi Anti Rasuah menemukan uang senilai 1,4 miliar rupiah dalam pecahan dolar Singapura.
Dan menyita dokumen terkait saat menggeledah rumah salah satu seorang pengurus P3.
Di Graha Raya Bintaro, Tangerang Selatan beberapa waktu yang lalu.
Saud memastikan pemanggilan Romi murni persoalan hukum, tidak ada kaitan dengan politik.
Saud mengaku Romi dipanggil hanya sebagai saksi sehingga tidak perlu khawatir.

Menurut Saud, pemanggilan sejumlah politikus di tahun politik tidak terkait aspek politik.
Sehingga tidak perlu dibesar-besarkan.
Ya, check and balance dia menjelaskan apa kaitannya ya.
Nanti kita lihat sejauh apa dia berperan di situ.
KPK tidak pernah memanggil kalau dia tidak relevan dengan yang kita lagi dalamin.
Oleh sebab itu perlu menjelaskan apa yang dia ketahui, sejauh apa peran.
Sejauh ini belum ada status yang berubah.
Bahwa apa yang dilakukan KPK itu.
Semuanya bertahap proses-prosesnya sehingga.
Kita juga sangat hati-hati dengan situasi perkembangan belakangan ini.
Gitu ya. Kita mau pesta demokrasi, jadi agak lebih hati-hati.